Kejuaraan Mixed Martial Arts terbesar di Asia kembali digelar di Indonesia.
Kali ini bertajuk Warriors Code yang memperebutkan 10 gelar juara dalam berbagai kelas.
Dan satu gelar bergengsi yaitu Featherweight Muay Thai World Championship.
Yang mempertemukan dua petarung berprestasi asal Thailand.
Dan sebagai tuan rumah, Indonesia diwakili oleh 7 petarung.
Dan liputan saya dari Arena One Championship kali ini sekaligus menutup perjumpaan kita malam ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sport.
Saya Anita Mai pamit undur diri. Selamat melanjutkan akhir pekan Anda dan salam sports.
Kejuaraan One Championship yang digelar di Istora Senayan, Jakarta merupakan gelaran ketiga di tahun 2020 ini.
Sebelumnya digelar di Thailand dan Filipina.
11 pertarungan akan diwarnai oleh 7 World Champions dari seni bela diri Muay Thai.
Untuk pertama kalinya dalam sejarah.
Untuk dua petarung asal Thailand yaitu Petchmorakot dan Pongsiri.
Dan tak hanya itu, dari perwakilan Indonesia juga akan menghadirkan mantan atlet gulat nasional Eko Roni.
Yang akan menjadikan ajang ini sebagai pembuktian kemampuannya.
Yang baru saja bergabung di Evolve MMA Singapore 2019 lalu.
Pada laga hiburan, penampilan Savas Michael asal Kepulauan Siprus dan Taiki Naito asal Jepang.
Berhasil memanaskan suasana dengan menampilkan permainan yang menegangkan.
Bagi Savas the Babyface yang berlatar belakang Muay Thai harus menandingi kecepatan jab dan low kick Taiki.
Comeback Safa setelah cedera yang dialaminya tahun lalu tidak berjalan mulus.
Dalam tiga ronde, Savas harus mengakui keunggulan wakil Jepang.
Taiki Naito berhak atas gelar flyweight Muay Thai.
Sementara di laga utama, mantan pegulat tanah air Eko Roni.
permainan cepatnya akan dikuburkan oleh jepang
Oleh petarung yang lebih berpengalaman asal Kamboja, Kon Sichan.
Di atas kertas, keduanya tidak perlu diragukan lagi.
Meskipun terbilang baru dalam karir MMA, sebagai mantan pegulat, Eko Roni memiliki rekor gulat 100.
Dan menjuarai berbagai ajang nasional dan kini ditangani oleh tim terbaik asal Singapura dan juga dukungan para petarung dunia.
Namun dukungan terbesar bagi Eko datang dari keluarga.
Terlebih, kali ini pertarungan digelar di tanah air.
Ya.
Persiapan saya sejauh ini cukup baik di tim Evolve MMA.
Karena basic saya di gulat, jadi saya harus banyak belajar di boxing, Muay Thai, sama BJJ.
Jadi alhamdulillah teman-teman di EVOV dan pelatih-pelatih di EVOV selalu membantu saya dengan kekurangan saya.
Jadi saya sekarang jauh lebih baik.
Sama satu lagi, seberapa besar optimisme Mas Eko untuk menang? Sangat Ya. Sebagai pemain baru ya?
Sangat besar karena saya main, apalagi saya main di negara sendiri.
Ini adalah tantangan terbesar saya untuk mempersembahkan yang terbaik buat Indonesia.
dukungan terbesar dari mana

Karena saya di Singapura hanya tinggal bertiga.
Jadi saya keluh kesah saya ya kepada istri saya.
Saya selalu mendukung apa keperluan Eko.
Dia persiapannya mungkin kalau badannya lelah kami semangatin, saya pijit-pijit.
Terus tuh jalan-jalan biar nggak bosan.
Karena kami di Singapura cuma bertiga aja.
Dukungan keluarga berbuah manis bagi Eko.
Dalam waktu 3 menit 45 detik.
Ia menumbangkan Kongsi Chan yang dipaksa merasakan kuncian kaki Eko saat bermain di ground.
Pada laga puncak, Petchmorakot dan Pongsiri akan memperebutkan gelar terbaru dalam ajang One.

sebagai petarung dari negara asal bela diri muay thai
ก็ทำเพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเมียครับผมเพื่อพ่อเพื่อแม่ครับเพื่อคนไทย
ทุกคนนะครับผม เป้าหมายต่อไป
ก็อยากจะป้องกันแชมป์ครับผมอยากป้องกันแชมป์ให้
นานๆนะครับผม ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากครับ
ก็แชมป์ตกอยู่ที่ประเทศไทยครับผม
Petchmorakot meraih kemenangannya dalam 5 ronde dengan perlawanan sengit dari rekan senegaranya.
Meskipun selalu unggul dari ronde awal,
Petchmorakot tidak mengendurkan serangannya hingga waktu habis.
Dan keputusan mutlak Dewan Juri memberikannya kemenangan.
Dan menjadi petarung pertama yang meraih gelar juara dunia featherweight Muay Thai.